Kita kembali untuk update kericuhan terjadi dalam aksi unjuk rasa di Ponpes Al Zaytun Indramayu, Jawa Barat.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya sudah ada rekan kami jurnalis Transmedia Jerry Komara melalui sambungan telepon.
Selamat siang, Jerry.
Kami minta update dari Anda untuk kondisi terkini.
Baik, dapat diinformasikan bahwa saat ini aksi unjuk rasa sejumlah massa, sekitar ratusan massa dari beberapa elemen masyarakat masih melakukan unjuk rasa.
Unjuk rasa ini dilakukan terkait kontroversi yang terjadi selama ini di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Aksi unjuk rasa ini sempat terjadi kericuhan akibat sejumlah massa sempat bergerak.
Untuk mendekati depan gerbang Pondok Pesantren Al Zaitun.
Kericuhan sempat terjadi dengan petugas kepolisian.
Namun saat ini kondisi suasana aksi unjuk rasa mulai kembali kondusif.
Namun demikian, aparat petugas kepolisian masih terus berjaga-jaga agar tidak terjadi hal-hal yang tak diinginkan.
Sementara itu di depan gerbang Pondok Pesantren Al Zaitun.
Juga terdapat masa dari internal Pondok Pesantren Al Zaitun.
Mereka sudah bersiap-siap untuk menyambut kedatangan peserta unjuk rasa pada siang ini.
Aksi unjuk rasa ini sendiri dilakukan sejumlah elemen masyarakat.
Mendesak agar Pondok Pesantren Al Zaitun dibubarkan.
Karena dinilai sejumlah statement dari pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun.
Gumilang kerap menuai kontroversi dan membuat polemik di masyarakat.
Ya, Jerry, kalaulah Anda katakan sudah kondusif, meskipun sudah ada penjagaan ketat untuk kepolisian.
Tapi kalau bisa Anda gambarkan, meskipun kita tahu aspirasi adalah untuk dibubarkan.
Tapi bagaimana untuk proses mediasi selanjutnya?
Apakah ada otoritas tempat yang berwenang untuk memberikan perdamaian mediasi antar kedua pihak ini?
Orasi secara bergantian. Orasi tersebut berisi terkait desakan terhadap Pondok Pesantren Al Zaitun.
Atas kontroversi yang terjadi selama ini.
Petugas kepolisian masih terus berjaga, masih terus memantau aksi unjuk rasa.
Hal ini dilakukan untuk tidak sampai masa ini bergerak ke depan Pondok Pesantren Al Zaitun.
Lantaran di depan Pondok Pesantren Al Zaitun sendiri terdapat masa dari internal Pondok Pesantren Al Zaitun.
Jerry, ini kan informasinya ada sejumlah pihak yang diamankan.
Guna untuk diamankan apa?
Apakah dari internal Al Zaitun yang ditangkap atau diamankan atau dari massa yang berunjuk rasa?
Betul, Reno. Tadi sempat terjadi aksi kericuhan dari pengunjuk rasa yang dari sejumlah forum masyarakat.
Ada beberapa peserta aksi unjuk rasa ini diamankan petugas kepolisian.
Namun demikian, sejumlah peserta aksi yang sempat ditangkap dilepas kembali untuk menghindari hal-hal yang tak diinginkan.
Kami akan kembali ke Anda di program CNN Indonesia berikutnya.
Terima kasih untuk update Anda.
Di Happening Now siang ini ada Jericho Mara langsung dari Indramayu, Jawa Barat.